Tapi yang bikin aku kesel, yang bikin aku
Aku marah tau nggak apa? Si Satria, dia belain Dewi mati-matian.
Dia nggak percaya kalau Dewi ngelakuin itu.
Semua. Yang ada dia malah maki-maki aku, marah-marahin aku. Kan kesel jadinya. Non, udah ya Non ya. Nonila.
Dong. Lagi pula Satria.
Bego banget sih. Punya istri cantik kayak Nonila.
Dimarah-marahin.
Malah disia-siain. Kalau saya nih, Non,

Ya Allah, aku kangen sekali.
Sita selalu berada dalam lindunganmu ya.
Kamu tuh nggak boleh seenaknya ke sini, Dek. Ayo keluar.
Lagi Mama pulang juga ya, kamu sabar.
Nggak mau peluk Mama. Nanti Mama pulang. Kamu
Sabar ya.
Sita mau peluk Mama. Mama, lepasin Sita.
Dek, kamu berani pulang sendiri? Apa perlu Bapak antar?
Enggak, Pak. Sita bisa sendiri kok. Makasih ya.
Mama jangan sedih ya.
Walaupun Sita nggak bisa nemenin Mama.
Tapi Sita bakalan terus doain Mama.
Supaya Mama bisa dibebasin.
Kalau Vivi.
Kamar Obayani Sogiro.
Ampunilah semua dosa mama papaku.
Kau tahu mana yang benar dan mana yang salah.
Tolong berikanlah Mama Dewi kesabaran ya Allah.
Supaya Mama Dewi bisa menjalani semua masalah ini.
Ya Allah, aku serahkan semuanya padamu ya Allah.
Karena aku tahu engkau tidak pernah tidur.
Dan selalu menjaga hambamu.
Ya Allah, aku mohon lindungilah anakku Sita.
Suamiku Andre dan juga Mama.
Lindungilah mereka ya Allah.
Amin ya Rabbal.
Yang telah ku berikan.
Tumben nelfon saya nyuruh saya ke sini.
Ada masalah apa?
Aku cuma butuh teman.
Butuh teman untuk cerita, sharing.
Aku butuh kamu untuk aku.
Aku mau cerita sama kamu.
Jadi Dewi ditahan karena bunuh Bu Widya.
Iya, dan si Dewi itu statusnya masih tersangka sekarang.
Tapi yang bikin aku kesel, yang bikin aku marah tau gak apa?
Dia belain Dewi mati-matian.
Dan dia bilang dia nggak percaya kalau Dewi ngelakuin itu semua.
Yang ada dia malah maki-maki aku, marah-marahin aku.
Kan kesel jadinya.
Udah ya, Non ya.
Nonila jangan marah-marah.
Jangan sedih terus dong.
Lagi pula Satria bego banget sih.
Punya istri cantik kayak Nonila malah dimarah-marahin.
Saya nggak akan pernah membiarkan Nonila meneteskan air mata.
Sedikit pun non.
Gak akan pernah.
Sama siapa? Satria.
Bukan, Satria lagi sibuk.
Loh, loh, loh. Itu bukannya supir kamu ya?
Yang brengsek itu kan?
Ngapain dia kok ada di sini?
Gue nggak bareng dia.

Gustaf ngapain sini?
Nganterin barang ya?
Habis itu dia udah cabut lagi.
Kita mau ke sana dulu deh.
Lagi gitu. Oke. Bye, Lila. Gustaf, Gustaf, tunggu dong.
Gustaf, tunggu dong.
Gustaf, ntar dulu dong.
Kamu jangan marah, itu tadi aku.
Ya udahlah Non, nggak apa-apa Non.
Nonila malu kan berada di samping saya?
Bukan malu, Gustaf.
Kamu harus ngertiin aku dong.
Saya kan memang supir, supir yang brengsek.
Dan saya juga bukan pengusaha yang kaya raya seperti Satria, Non.
Udah dong, Gustaf, udah.
Cukup Satria aja yang lagi marah-marah.
Jangan ditambah kamu dong.
Ya, kalau Satria yang marah, aku bisa.
Tapi kalau kamu kan aku jadi sedih.
Denger ya, Non.
Saya nggak akan pernah membuat Nonila sedih lagi.
Gak akan pernah, Non.
Dan saya juga nggak akan tega, Non.
Jadi Nonila nggak usah sedih lagi ya.
Ya udah sekarang kita pulang ya, Non.
Saya anterin ya.
Makasih ya, Gustaf.
Oh, bagus banget ya.
Kamu marah-marah sama aku karena aku nggak percaya kalau Dewi itu pembunuh.
Malah pergi sama Gustaf.
Mas, bisa nggak sih Mas Satria tuh nggak marah-marah sama Nonila?
Harusnya Mas Satria tuh jagain Nonlila.
Dia lagi sedih, Mas.
Ini bukan urusan kamu.
Jadi kamu nggak usah ikut campur.
Non, saya pergi dulu.
Saya nggak mau ribut-ribut di sini.
Persidangan hari ini.